Coba kembali menghubungi rekan kita Albi Pratama, korespondensi Indonesia di kawasan Silang Monas.
Untuk memberikan informasi terkini. Albi, silakan dengan informasi Anda.
Apakah sudah ada calon yang lain?
Tadi kita sudah berbicara dengan tim sukses ataupun jurubicara dari dua pasangan calon.
Ada Ruhut Sitompul dari kubu Ahok Jarot dan juga ada Mardani Ali dari kelompok Anies Sandi.
Saat ini sudah ada bersama saya juru bicara dari pasangan calon gubernur.
Wakil Gubernur nomor urut 1 yaitu Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Silviana Murni yaitu Bang Rahlan.
Bang Rahlan, selamat pagi Bang Rahlan.
Bang, kita ini sedang mengikuti penyelenggaraan deklarasi kampanye damai.
Kira-kira kalau dari pasangan calon Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Ibu Silviana,
Apa komitmen yang akan ditunjukkan dalam kampanye damai ini, Bang?
Ya, kita akan memenuhi ketentuan KPUD dan komitmen yang dinyatakan pada hari ini.
Bahwa kontestasi demokrasi ini sepenuh-sepenuhnya adalah satu pesta demokrasi.
Dan karena itu mesti diselenggarakan dengan cara yang sesuai dengan tujuannya.
Yaitu menghasilkan pemimpin Jakarta.
Bukan kerusakan bagi Jakarta, tetapi pemimpin yang bisa membawa perbaikan bagi Jakarta.
Jadi itu adalah syarat, itu adalah mandat.
Itu adalah tanggung jawab bagi semua kontestan, termasuk juga dari kontestan Agus dan Silvi.
Untuk memastikan bahwa kontestasi demokrasi di DKI ini akan berjalan dengan baik.
Dengan menjamin kepentingan bersama.
Jangan sampai ada perusakan, jangan sampai ada pecah belah ya.
Karena sekali lagi pada akhirnya kita semua.
Berdiri di bawah bendera yang sama, bendera merah putih.
Sudah ada persiapan Bang dari AHY dan juga Silviani terkait dengan
Misalnya nanti ada black campaign atau penyalahgunaan kampanye damai ini.
Kira-kira apa yang akan dilakukan oleh?
Saya kira jelas bahwa yang namanya black campaign itu dilarang.
Dan bisa saja tindakan hukum dikenakan kepada pelakunya.
Dan karena itu kita juga minta agar aparat hukum bertindak.
Dengan tanpa pilih bulu, mengambil posisi netral.
Tidak memihak kepada salah satu calon.
Kendati calon itu telah memberikan banyak sumbangan misalnya.
Tetap saja bahwa hukum harus berada di atas semua golongan ya.
Dan bahwa semua warga negara berdiri dalam posisi yang sama, setara di depan hukum.
Yang terakhir Bang, kira-kira tema yang akan diangkat dalam arak-arakan nanti apa Bang?
Tadi kita lihat ada sejumlah kesenian yang ditampilkan.
Hubungannya dengan Jakarta apa, Bang?
Jakarta ini adalah pentas pertemuan dari berbagai kebudayaan.
Itu yang harus kita jaga ya.
Dalam konteks itu juga persatuan kita ini sebetulnya mendapatkan fondasinya yang kuat dari keberagaman itu sendiri.
Karena itu keberagaman itu mesti dijaga.
Masih diingatkan juga kepada semua pihak bahwa yang namanya kebinekaan itu adalah hal yang tidak boleh dipertaruhkan.
Provokasi-provokasi SARA seperti yang terakhir dilakukan oleh petahana itu tidak boleh terjadi lagi karena resikonya akan mencabik-cabik kebinekaan.
Terima kasih Bang Rahlan Nashidik atas waktunya.
Semoga kampanye damai bisa berjalan terus dan komitmen untuk menjaga kondusivitas kampanye bisa terselenggara dengan baik ya Bang ya.
Ya, itulah tadi perbincangan saya dengan juru kampanye dari tim AHY dan juga Silviana.
Kembali ke studio, Yuda.